Untuk kedua kalinya, pesawat Airbus A400M memamerkan diri dan promosi ke Jakarta.
Airbus menawarkan pesawat canggih ini sebagai pengganti pesawat Hercules.
Jika bisa mengambil hati pemerintah Indonesia, maka Airbus akan diganjar kontrak miliaran dolar.
Sebuah pesawat berukuran raksasa terparkir di Lanud Halim Perdana Kusuma, Jakarta.
Pesawat ini adalah A400M Atlas buatan konsorsium Airbus yang terdiri dari negara-negara Eropa Barat.
Ini adalah kedatangannya yang kedua kali sejak tahun 2012 lalu.
Seperti sebelumnya, kedatangan Airbus A400M tak lain untuk promosi agar bisa dibeli oleh pemerintah Indonesia.
Sebagai pengganti pesawat Hercules yang telah menua.
Secara teknis, A400M menawarkan sejumlah kemampuan di atas pesawat Hercules.
Di antaranya kemampuan angkut yang lebih besar mencapai 40 ton.
Jarak jelajah yang lebih jauh hingga maksimal 8.900 km.
Namun tetap memiliki karakter.
Taktis seperti Hercules, yaitu bisa lepas landas dan mendarat di lapangan terbang pendek dan tak beraspal.
Selain itu, A400M menawarkan kecanggihan teknologi dirgantara.
Seperti kokpit full digital hingga kendali fly by wire.
Hingga kini, A400M sudah dipakai di 8 negara termasuk negara tetangga Malaysia. We've been flying the aircraft in the Royal Air Force for just over 2 years now and have flown over 5,000 hours on the UK fleet of 14 aircraft as it continues to grow to a total of 22 aircraft. Hanya saja dalam beberapa

Indonesia menganggarkan pembelian pesawat angkut dengan dana lebih dari 1 miliar dolar atau sekitar 13,3 triliun rupiah.
Bahkan dalam pemberitaan awal Januari lalu, situs berita militer menyebutkan pemerintah sudah menyetujui pembelian A400M sebanyak 5 buah.
Dengan nilai mencapai 2 miliar dolar atau sekitar 26,6 triliun rupiah.
Hanya saja petinggi Airbus enggan berkomentar mengenai kabar ini.
Demikian pula dengan tawaran transfer teknologi yang biasanya
Seiring dengan tawaran pembelian sebuah sistem senjata.
We have a long history in collaboration with Indonesian industry. We really

Industry, but we cannot provide further details at this stage.
Promosi dan kedatangan Airbus A400M hingga kedua kalinya ini membuktikan Indonesia masih menjadi pasar menarik bagi produsen sistem senjata.
Hanya saja jangan sampai.
Kontrak pembelian tidak dibarengi dengan transfer teknologi atau imbal dagang yang menguntungkan bagi negara.